Tersangka kasus megakorupsi Setya Novanto, Fredrich Yunadi menyiapkan 37 lembar nota keberatan atau eksepsi terhadap surat dakwaan jaksa KPK.
Fredrich membantah keras melakukan perintangan penyidikan KPK atas Setia Novanto.
Langsung saja kita bergabung ke Pengadilan Tipikor Jakarta.
Maupun di luar sidang pengadilan.
Bahwa apa yang menentukan dengan etika baik atau tidak.
Menurut penuhnya adalah Dewan Kehormatan Peradi berdasarkan kode etik advokat.
Sebagaimana tertera dalam pasal 26 pasal 27 Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2007.
Sama sekali tidak ada sedikit pun alas hukum bagi KPK yang bisa menguji, menilai etikat dan perilaku seorang advokat.
Dakwaan jaksa penuntut umum KPK ini justru mengungkap bahwa.
JPU KPK telah KPK mencoba memasuki ranah kode etik advokat yang sama sekali bukan haknya.
Oleh karena dakwaan jaksa penuntut umum KPK ini adalah kabur, obscure libel, dan batal demi hukum, null and void. 14.
Bahwa jaksa penuntut umum KPK, penyidik KPK, sekonyong-konyong secara sepihak.
Dan melawan hukum.
Telah menfitnah, menciptakan, atau menggiring opini masyarakat dengan abuse of power.
Menjerat terdakwa seolah-olah melakukan tindak pidana sebagaimana Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999.
Dengan memposisikan dirinya sebagai Dewan Kehormatan Peradi.
De jure, tindakan KPK tadi selaku salah satu.
KPK telah menghina dan menjatuhkan harkat martabat 100.000 avokat atau 50.
KPK dengan sengaja menggiring NKRI.
Yang berasas hukum restart.
Memaksa menjadi negara.
dengan memposisikan dirinya sebagai depan kehormatan peradaban
dan memposisikan dirinya sebagai depan kehormatan peradaban

dan memposisikan dirinya sebagai depan kehormatan peradaban
Penuntut terdakwa.
Juga telah memperkosa pasal 28A sampai 28J Undang-Undang Dasar 45 tentang hak asasi manusia.
Oleh karena itu,
Wetmeher van Bestuur atau legislasitas merupakan prinsip utama yang harus dijamin oleh undang-undang.
Namun kini terang-terangan diabaikan oleh KPK.
Bahwa pemberlakuan undang-undang aku yang bersifat luar biasa.
Tidak ditujukan untuk status hukum pimpinan dan pegawai KPK.
Melainkan ditujukan terhadap kewenangan pimpinan KPK.
Pelanggaran hukum pimpinan KPK tetap dapat dipidana.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang berlaku.
Ditambah sepertiga dari ancaman pokok.
Pasal 5, pasal 15 huruf D, E.
30 tahun 2002 tentang KPK.
30 tahun 2020.
Dengan demikian, tidak ada lagi peluang bagi KPK.
Yang selalu mendeklarasikan KPK adalah lex spesialis.
Yang bisa mengesampingkan seluruh undang-undang.
Bahwa kami selama ini tidak pernah ditahan oleh.
Jaksa penuntut umum KPK.
Kami ditahan oleh penyidik KPK dari tanggal 13 Januari 2025.
Hingga 1 Februari.
Kemudian pada hari 2000.
Secara melawan hukum.
Memaksa masuk dalam rutan.
Dan secara lisan.
Dinyatakan lengkap oleh.
JPU K21 istilah.
Dan kami terdakwa.
Diminta menandatangani berita.
Acara penyerahan tahap kedua.
Penasehat hukum kami.
Guna mendampingi kami.
Sebagaimana pasal lima.
KUHAP? Dijawab oleh
Yang sudah ditelepon tapi tidak hadir.
Pihak kami dari
Kami tanya, PH kami dari unsur.
Pimpinan DPN Peradi.
Wajib diundang, dipanggil.
Via surat resmi, bukan via.
Telepon. Apakah saudara
Rizka mengerti kode etik beracara.
Hal ini tidak dijawab oleh.
Kemudian 14 penyidik KPK.
Dan empat penuntut umum KPK.
Yang berada di dalam.
Di dalam ruang.
Memaksa kami untuk bersedia.
Tanda tangan berita acara P21.
Dan berita acara penyerahan tahap.
Karena kami tidak didampingi.
Penasehat hukum sebagaimana pasal 5.
4 KUHAP. Kejadian ini.
Disaksikan oleh Karutan.

Dan K-Admin Rutan.
KPK Saudara Supriyadi.
Untuk ini, kami mohon Yang Mulia.
Majelis hakim berkenan.
Memerintahkan jaksa penuntut umum KPK.
Memanggil para saksi.
Yang dihadapkan dalam eksepsi.
Untuk memberikan kesaksian.
Tidak adanya berita acara tahap kedua.
Maupun surat perintah penahanan.
Tidak pernah melihat.
Tidak pernah membaca P21.
Tidak pernah melihat.
Tidak pernah membaca berita acara penyerahan.
Tidak pernah membaca.
Surat perintah penahanan jaksa penuntut umum KPK.
Yang ditulis di halaman.
Satu surat dakwaan tersebut.
Kami tidak tahu.
Status kami ini tahanan siapa.
Bukti penahanannya apa?
Kami tetap disekap oleh.
Oknum KPK sebagaimana.
Bahwa membaca penetapan.
Garing PN jkt.
Pada tanggal 2 Februari
Jaksa penuntut umum.
Sejak tanggal 1 Februari 2018.
Sampai tanggal 20 Februari 2018.
Masih tahanan penyidik KPK.
Yang masa penahanannya diperpanjang.
Oleh jaksa penuntut umum KPK.
Tidak ada hak.
Jaksa penuntut umum KPK.
Melimpahkan kami sebagai terdakwa.
Ke Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat.
Karena kami masih tahanan penyidik KPK dan berkasnya belum dilimpahkan ke jaksa penuntut umum KPK.
Dengan demikian telah terbukti dakwaan ini adalah kabur, obscure libel, dan batal demi hukum null and void. 20.
Bahwa de facto maupun de jure, penahanan atau perampasan kemerdekaan kami ini adalah tidak sah, bertentangan dengan hukum.
Sehingga segala akibat hukum yang terjadi atas perampasan kemerdekaan kami adalah tidak sah.
Batal demi hukum atau dinyatakan tidak sah.
Dakwa jaksa penuntut umum KPK terbukti secara sah dan meyakinkan adalah dakwaan kabur, obscure libel, dan batal demi hukum null and void. 21.
Bahwa jaksa penuntut umum KPK dalam dakwaan halaman 2 alinea pertama mendakwa kami.
Bersama Dr. Bimanesh dengan sengaja mencegah, merintangin atau menggagalkan secara langsung atau tidak langsung penyidikan, penuntutan dan pemeriksaan di sidang pengadilan terhadap tersangka atau terdakwa.
Ataupun para saksi dalam perkara korupsi, yakni melakukan rekayasa agar Setia Novanto atau kami singkat.
dua puluh empat kirawat inep di rumah sakit liar dan menyebabkan penyakitan di rumah sakit liar
Medika Permata Hijau dalam rangka menghindari pemeriksaan penyidik KPK terhadap SN.
Sebagai tersangka dan seterusnya.
Bahwa JPU KPK tidak menguraikan siapakah mediator pelaku penyerta turut melakukan.
Menurut Profesor Satocit Kartanegara S.
Jenis-jenis deleming itu harus dua syarat, yaitu.
A. Harus ada kerjasama secara fisik.
Dua, harus ada kesadaran kerjasama.
Mengenai syarat kesadaran kerjasama itu dapat diterjemahkan bahwa kesadaran itu perlu timbul.
Sebagai akibat pemufakatan yang diadakan oleh para peserta.
Sama dengan memori Fantolici.
Membedakan seorang Mede Daders dan Mede Plastehe adalah bahwa orang yang disebut pertama itu.
Secara langsung telah ikut mengambil bagian di dalam pelaksanaan suatu tindak pidana.
Atau secara langsung turut melakukan sesuatu tindak pidana.
Sedangkan disebut terakhir hanyalah memberikan bantuan untuk melakukan.
Namun JPU KPK.
Sama sekali tidak menguraikan siapa sebagai mededader dan siapakah sebagai mede platehe.
Bahwa JPU KPK tidak merincikan siapa Medi Dader dan apa yang dilakukannya.
Kapan dilakukan, di mana dilakukan, tidak menyebutkan siapa Mede Plestehe dan peran apa.
Apa yang dilakukan, kapan dilakukan.
Di mana dilakukan?
Dengan demikian, tidak perlu diragukan lagi dakwaan jaksa penuntut umum KPK ini adalah.
Kabur, tidak jelas, obscure dan batal demi hukum, null and void.
Bahwa dalam tindakan pidana tidak pernah dikenal adanya istilah tindak pidana rekayasa.
Yang dimaksud JPU KPK mungkin melakukan pemalsuan.
Sekali lagi menunjukkan bahwa yang didakwakan adalah perbuatan tindak pidana umum.
Atau dalam ranah pidana umum.
Yang baik de facto maupun de jure bukan wewenang penyidik KPK maupun jaksa penuntut umum KPK.
Sehingga penyidik KPK maupun jaksa penuntut umum KPK seharusnya tidak diizinkan.
Atau tidak diperbolehkan menanganinya.
Sekali lagi terbukti secara sah dan meyakinkan.
Tidak sah dan harus dinyatakan batal demi hukum.
Atau setidak-tidaknya dinyatakan salah penerapan hukum.
Sehingga Majelis Hakim Pengadilan Tipikor tidak berwenang memeriksa dan menanganinya.
bahwa pada halaman dua alinia empat belas
Dalam rangka menghindari pemeriksaan penyidikan oleh penyidik KPK terhadap SN.
Jpu KPA tidak menguraikan untuk pemeriksaan tanggal berapa.
Hanya menyebutkan untuk tanggal 16 November 2017.
Jpu KPK juga tidak menyebutkan surat panggilan nomor berapa.
Kapan surat panggilan tanggal 16 November 2017 dikirimkan?
Dan diterima oleh siapa?
Tersebut murni hanyalah merupakan asumsi dan skenario yang diciptakan atau direkayasa oleh.
Jaksa Penuntut Umum KPK.
Guna mengelabuin yang mulia majelis hakim, tentunya juga menjebak dan menjerat kami.
Seolah-olah ada panggilan pemeriksaan pada tanggal 16 November 2017 dan SN sengaja menghindar.
Dan sembunyi dengan cara pura-pura sakit kemudian dirawat.
Dakwaan halaman 2 alinea 14 jelas hanya merupakan ilusi atau tipu muslihat yang diciptakan.
Oleh jaksa penuntut umum KPK.
Sehingga lebih terbukti bahwa dakwaan JPU KPK kabur, palsu.
Rekayasa dan harus dinyatakan tidak sah dan batal demi hukum.
Baru tanggal 31 Oktober 2017, penyidik KPK mengirimkan SPDP dan disusul tanggal 11 November.
Bukan tanggal 10 November 2017.
Ada mengirim surat panggilan kepada SN sebagai tersangka yang diminta menghadap tanggal 15 November 2017.
Ini adalah administrasi formil yang dilakukan KPK, bukan uraian terjadi suatu tindak pidana.
Bahwa halaman 2 alinea 31.
Jaksa penuntut umum KPK telah menghina harkat dan martabat kami.
Dengan menfitnah bahwa kami menawarkan diri untuk membantu mengurus permasalahan hukum SN.
Mengarang dan menipu di hadapan persidangan yang mulia majelis hakim ini.
Bahwa kami selaku avokat menawarkan diri bagaikan tukang asongan dan memberikan saran agar SN tidak perlu hadir.
Dengan alasan pemanggilan anggota DPR harus izin dari presiden.
Selain itu, untuk menghindari pemanggilan, kami akan melakukan uji material ke MK.
Semua dakwaan ini hanya merupakan isapan jempol belaka.
Karena setiap warga negara berhak menggunakan hak konstitusi untuk mengajukan uji material di MKRI.
Namun malah kami didakwa sebagai bagian menghambat, menghalangin penyelidikan.
Jelas itulah perbuatan Mastad. Oleh karena itu dakwaan jaksa penuntut umum KPK adalah kabur, merupakan dakwaan dengan skenario yang sengaja diajukan oleh jaksa penuntut umum KPK. Karena tanggal 3 Oktober 2017, berdasarkan surat
Kami telah melaporkan terjadinya tindak pidana pemalsuan surat serta penyalahgunaan kekuasaan.
Dengan telah diterbitkan SPDP dari Polri ke Jaksa Agung dengan nomor SPDP.
Nomor B garing 263 garing 11 garing 2017 garing Dittipidum tanggal 7 November.
Telah terjadi tindak pidana pemalsuan dan penyalahgunaan kekuasaan yang diduga dilakukan oleh Saud Situmorang dan Agus Raharjo.
Kemudian dalam SK surat kuasa nomor 108 garing YA speed strip MM garing 10 Romawi garing 2017 dari SN.
Telah dibuat LP nomor 1032 garing 10.
Romawi garing 2017 garing Bareskrim tanggal 10 Oktober 2017.
Di mana pelaku Mimi 3 orang telah ditangkap dan diproses.
Bahwa selanjutnya berturut-turut dengan total 12 surat kuasa.
Kami telah melaporkan ke Bareskrim Polri dan MKRI.
Krim tanggal 2 Oktober 2017.
Pasal 33 ayat 1 KUHP terhadap Agus Raharjo.
Pasal 216 KUHP terhadap Agus Raharjo.
LP garing 1192 garing 11 Romawi garing 2017 garing Bareskrim tanggal 10 November.
Pasal 414 KUHP, yo pasal 412 KUHP terhadap Agus Rahardjo, Aris Budiman, Saud Situmorang, Adamanik, dan kawan-kawan.
Surat kuasa nomor 128 YA strip FY strip MK garing 11 garing 2017 tanggal 13 November 2000.
Judicial review pasal 12 ayat 1 huruf B Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Surat kuasa khusus nomor 129 garing YA strip garing 11 Romawi garing 2017 tanggal 13 November.
2017 Judi 6 ayat 1 Undang-Undang Nomor 30 strip 2002 perkara nomor 95 garing PUU strip 15 Romawi garing.
Polisi masih dalam proses penyelidikan dan proses penyidikan. Dan yang di MK sudah sidang dua kali menunggu putusan.
Bahwa dikarenakan penyidik KPK melecehkan pasal 20A Undang-Undang Dasar 19.
Tanggal 13 November 2017, pada tanggal 15 November 2017, kami kirim surat ke KPK.
Dengan memberitahukan SN.
Tidak dapat hadir tanggal 15 November 2017.
Ditambah SN sebagai ketua DPR.
Wajib memimpin pembukaan sidang paripurna.
Mohon izin Renvoi pembukaan sidang paripurna.
Dan dengan alasan hukum di atas, kami resmi meminta penundaan pemeriksaan.
Ini hak.
Kami terdakwa selaku surat resmi.
Namun kini kami difitnah oleh KPK.
Seolah-olah menghalangi dasar hukum Republik Indonesia.
Dari Restart menjadi Master.
KPK menginginkan advokat hanya sebagai yes man.
Atau menjadi pesuruh yang bisanya menjilat perintah saja.
Bahwa adalah hak konstitusi.
Setiap warga negara mengajukan pengaduan, laporan, gugatan, dan tidak umum KPK.
Sebagai perbuatan menghalangi penyelidikan.
Itu merupakan pendapat ekstrim yang tidak ada dasar hukumnya.
KPK sengaja menunjukkan kepada publik.
Bahwa KPK adalah maharaja.
Yang siapa pun wajib tunduk dan tidak boleh melakukan bantahan.
Perlawanan dalam bentuk apa pun.
KPK memaksa NKRI menjadi NKRI yang berdasarkan mazhab kekuasaan tanpa hukum.
31. Bukti secara sah dan meyakinkan.
Bahwa dakwaan jaksa penuntut umum KPK ini adalah kabur.
Rekayasa tanpa alas hukum yang sah.
Sehingga dakwaan jaksa penuntut umum KPK ini.
Harus dinyatakan dakwaan kabur, dakwaan tidak sah.
Dan membebaskan kami dari dakwaan kabur tidak sah ini.
Bahwa kantor kami tidak pernah menawarkan diri.
Sebagaimana tercantum di dalam surat dakwaan JPU KPK halaman 2 alinea 31.
Karena kantor hukum kami memang kuasa hukum dari SN sejak September 2017.
Namun sebagai profesional.
Sebagai seorang advokat dalam setiap kasus.
Dalam setiap sengketa.
Tentunya kami wajib mempersiapkan surat kuasa yang berbeda.
Khusus untuk setiap kasus yang kami tanganin.
Menurut alur yang dibuat oleh JPU KPK.
Di mana seolah-olah satu kuasa berlaku.
Untuk semuanya dan berlaku seumur hidup.
Kami sangat sangsi dan curiga dengan kemampuan penguasaan ilmu hukum dari tim JPU KPK.
Yang tidak mengerti apa yang dimaksud surat kuasa khusus.
Sehingga tak terbantah lagi bahwa dakwaan yang diajukan JPU KPK.
Adalah obscure libel dan batal demi hukum null and void.

Pada tanggal 14 November 2000.
Kami mengirimkan surat kepada KPK.
Perihal penundaan atas pemeriksaan SN sebagai saksi.
Alasan yang kami sampaikan adalah.
Berdasarkan pasal 20A ayat 3 Undang-Undang Dasar Negara tahun 19.
Ya, setiap anggota dewan mempunyai hak imunitas.
Berdasarkan pasal 80 huruf F Undang-Undang MD 3.
Anggota dewan memiliki hak imunitas.
Dan berdasarkan pasal 224 ayat 5.
Yang menyebutkan bahwa pemanggilan anggota dewan.
Harus mendapatkan persetujuan tentu yang dahulunya daripada Mahkamah Kehormatan Konstitusi. Saya dari Envoy.
Dari Mahkamah Kehormatan Dewan.
Yang diperkuat daripada putusan Mahkamah Konstitusi.

Bahwa JPU KPA tidak menguraikan materi perkara.
Yang menyatakan bahwa harus izin dari Presiden Republik Indonesia.
Bahwa JPU KPK tidak menguraikan materi perkara.
Jpu KPK tidak mengerti surat panggilan sebagai saksi untuk saudara.
jpu kpa tidak mengerti surat panggilan sebagai saksi untuk saudara
Panggilan SNC.
Sebagai tersangka dalam kasus. Dalam hal ini jelas terlihat.
JPU KPK tidak menguasai materi perkara.
Sehingga dakwaan sekali lagi terbukti kabur atau ausgeführt.
Dan harus dinyatakan tidak sah dan batal demi hukum.
Bahwa SN mendapatkan surat panggilan pertama dari KPK.
Sebagai tersangka pada tanggal 15 November 2017.
Dan kami selaku kuasa hukum SN.
Mengirimkan surat resmi kepada KPK untuk meminta penundaan.
JPU KPK telah diakui pada surat dakwaan halaman 2 alinea 36 sampai dengan alinea 37.
Namun di dalam surat dakwaan halaman 3 alinea 10.
JPU KPK memberikan keterangan palsu.
Berbohong majelis hakim dengan menyatakan bahwa SN tidak datang.
Dengan keterangan palsu atau berbohong ini telah terbukti secara sah.
Meyakinkan tidak terbantahkan bahwa JPU KPK telah menyusun surat dakwaan.
Yang bersifat palsu, kabur, dan memutarbalikan fakta yang ada.
Sehingga dakwaannya sekali lagi terbukti kabur.
Obscure angka dan harus dinyatakan tidak sah dan batal demi hukum.
Bahwa JPU KPK telah mengakuin SN dipanggil satu kali dan tidak hadir.
Malam harinya langsung membawa pasukan Brimob berjumlah 40 orang.
Dan orang yang mengaku sebagai anggota KPK ada 32 orang.
Dan wartawan atau media ada.
Kurang lebih 200 orang.
Mereka melakukan pengepungan di kediaman SN yang ada di Jalan Wijaya 13 nomor 19.
Saat itu SN sedang pergi.
Yang ada di kediaman rumah itu tersebut adalah istri, anak, dan mertua SN.
Dan serta anak-anak yatim piatu yang sedang mengadakan pengajian.
Sesuai dengan pasal.
125 KUHP dan pasal 1.
Meminta penyidik KPK yang tidak menggunakan seragam dan berpakaian layaknya seorang preman.
Info tambahin berlayaknya seorang preman.
Untuk menunjukkan identitasnya yang sah.
Mereka hanya sanggup menunjukkan kartu peneng yang digantung di leher.
Tanpa bisa menunjukkan bukti kartu anggota KPK.
Kami minta agar sprint Brimob ditunjukkan.
Serta kami juga menanyakan perihal kehadiran RT dan RW.
Sebagaimana yang tercantum dalam pasal 33 ayat 4 KUHAP.
Yang menyebutkan bahwa dalam melakukan penyidikan dapat mengadakan penggeledahan rumah yang diperlukan.
Dan harus disaksikan oleh kepala desa atau ketua lingkungan.
Dengan dua orang saksi dalam tersangka atau penghuni nolak.
Atau tidak hadir.
Dijawab oleh penyidik KPK yaitu Saudara Damar Manik.
Bahwa KPK tidak butuh adanya RT dan RW dalam melakukan penggeledahan dan atau penangkapan.
KPK tidak peduli dengan KUHAP.
Satu-satunya hukum acara pidana.
KPK kerja berdasarkan SOP KPK.
Kami pun juga mempertanyakan izin KPK atas penggeledahan.
Dan dijawab oleh penyidik Damanik.
Bahwa KPK tidak butuh izin tersebut.
Yang mana dalam hal ini KPK telah mengesampingkan pasal 33 ayat 1 KUHAP.
Kami pun tetap menyambut dengan baik.
Dan memberikan informasi bahwa SN tidak berada di rumah.
Ketika penyidik Damanik menanyakan surat kuasa SN kepada kami.
Tidak kami bawa karena jam 20.30 adalah di luar jam kerja.
Dan kami diminta oleh STN ke rumah kediamannya setelah dari pagi jam 9 hingga jam 18.
Kami sudah bersama dengan SN.
Dengan para petinggi Partai Golkar dan petinggi-petinggi DPR RI.
kemudian penyidik damra manik meminta kami untuk berbicara
Meminta kami untuk membuat dengan tulisan tangan yang ditandatangani oleh istri SN.
Atas permintaan penyidik Damanik tersebut.
Kami minta istri SN untuk turun ke lantai dasar.
Dan beliau bersedia untuk menandatangani surat kuasa khusus yang dibuat dengan tulisan tangan.
Isinya didikte atas permintaan penyidik.
Dakwaan JPU KPK di halaman 3 alinea 2.
Sampai alinea 23 adalah memutarbalikfaktakan yang ada bersifat bohong.
Dan untuk itu, mulia majelis hakim memerintahkan saksi verbalisan ketika itu penyidik SN.
Untuk konfrontir di hadapan sidang ini.
Dan ajudan Ibu Steti agar memberikan pemberian keterangan palsu dari JPU KPK ini dapat terungkap.
Guna membuktikan lebih meyakinkan bahwa.
Dakwaan JPU KPK ini adalah 36.
Bahwa karena telah terbukti secara sah dan tidak terbantahkan.
Bahwa isi surat dakwaan JPU KPK adalah palsu atau tidak benar.
Maka kami mohon kepada Yang Mulia Majelis Hakim berkenan menyatakan.
Dakwaan JPU KPK ini adalah kabur dan batal demi hukum.
37. Bahwa JPU.